Ilmu pengetahuan dan teknologi terus berkembang dan melahirkan konsep ekonomi digital.
Kemajuan ini mendorong setiap insan untuk dapat memanfaatkannya dalam setiap sendi kehidupan.
Di dunia ekonomi, digitalisasi erat kaitannya dengan berbagai infrastruktur teknologi.
Aktivitas berbasis teknologi atau e-business, hingga transaksi perdagangan secara online atau e-commerce.
Bank Indonesia dalam mewujudkan visinya menjadi bank sentral yang berkontribusi secara nyata terhadap perekonomian Indonesia.
Dan terbaik di antara negara emerging markets.
Juga menjadikan ekonomi digital sebagai bagian dari program strategisnya.
Bank Indonesia meyakini melalui berbagai rekomendasi kebijakan, Indonesia dapat menarik manfaat besar dari pengembangan ekonomi digital.
Manfaatnya itu lebih mempermudah ya dalam aktivitas kita.
Manfaat ekonomi digital sebagai ini ya media promosi.
Sosial media ini dampaknya besar banget dan kita berusaha banget semaksimal mungkin untuk bisa menyebarkan kopi kita.
Memperkenalkan kopi kita lewat sosial media.
Sebagai produsen kopi keempat terbesar di dunia, sekaligus memiliki keragaman destinasi wisata kelas dunia,
Bank Indonesia terus bersinergi untuk mendorong kedua sektor ini agar dapat menembus pasar dunia melalui pemanfaatan platform digital.
Dalam Bank Indonesia Native Fest 2019,
Para vlogger, blogger, dan influencer didorong untuk mempromosikan kopi dan pariwisata Indonesia hingga mampu berjaya di dunia internasional.
Sehingga pada akhirnya, kopi dan pariwisata mampu berperan dalam meningkatkan devisa negara dan mengurangi defisit transaksi berjalan.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.